Keluarga kamu. Karena Eyang nggak mau mimpi Eyang menjadi kenyataan. Eyang nggak mau Taufan merebut Kamila dari kamu.
Cuma kamu yang bisa menenangkan Taufan.
Kalau memang Mama dan Papa menanyakan hal ini sama Mila.
Secara pribadi sebenarnya Kamila tidak keberatan.
Kalau memang Kamila harus pindah ke sini.
Karena Kamila juga ingin sekali
kesemuanya kak taufan

Ya udah, Mama tenang aja dulu.
Kita tunggu hasilnya dari mereka berdua.
Ada apa, Kak?
Mila, harusnya kamu gak memutuskan ini semua sendiri, Mila.
Iya, Kak Fadil, Mila tahu.
tapi mila melihatnya
Lakukan semua ini.
Ini demi saudara kembar Kak Fadil sendiri.
Demi Kak Taufan.
Jadi nggak ada salahnya kan, Kak?
Kamila hanya ingin membantu menjadi penyemangat agar Kak Taufan cepat sembuh.
Lagi pula ini kan untuk sementara, Kak.
Cuma sampai Kak Taufan sembuh.
Sebenarnya kita bisa aja sih nggak perlu.

Ada satu hal yang Mila ingin tanyakan sama Kak Fadil.
Apa Kak Fadil tahu kenapa Kak Taufan terus-terusan mencari Kamila?
Apakah Fadil tahu sebenarnya apa yang ingin Kak Taufan bicarakan sama Kamila?
kalau kak fadil tahu dan bisa menjelaskannya sama kamilah kamilah gak akan pindah ke sini

tidak kamu sukses
aku berncanak bisa aja nih

Tapi Kamila minta kali ini Kak Fadil jangan berbohong.
Bohong.
Fadil juga nggak tahu kan?
Kak, jujur, Kak.
Sebenarnya Kamila mau melakukan ini karena Kamila juga penasaran.
Sebenarnya apa yang ingin Kak Taufan utarakan sama Kamila?
Kamila ingin tahu sekali, Kak.
Berarti sekarang kita udah sepakat ya.
Kita turuti kemauannya mama sama papa untuk tinggal di rumah ini.
Lagi pula ini untuk sementara kok, Kak.
Sampai Kak Taufan sembuh.
Kalau memang Kak Fadil nggak mau membicarakan apa-apa lagi, Kamila masuk aja ya.
Oh iya Bu, ini laporannya.
Laporannya bagus.
Dan ingat, kalau kamu ada apa-apa harus cepat langsung lapor sama saya ya.
Kenapa nggak diangkat sih?
Ini juga laporan yang minggu lalu ya?
Dan sekarang kamu tolong siapin ruangan meeting untuk saya ya.
Karena sebentar lagi saya harus presentasi.
Sekarang malah nggak aktif.
Kamu sama Fadil disuruh pindah lagi ke rumah Pak Tama.
Kok gitu sih?
Sudah bagus-bagus di sini disuruh pindah lagi ke rumah Pak Tama.
Gimana sih bolak-balik ke sana kemari?
Eyang, ini kan cuma sementara aja.
Ya, sampai Kak Taufan pulih dan sembuh lagi, Eyang.
Nah, itu dia.
Mertua kamu itu sadar nggak sih?
Rumah tangga kamu aja masih ada ganjelan.
Kok disuruh ngurusin hal-hal lain?
Karena apa yang Kamila lakukan ini atas dasar kemanusiaan.
Lagi pula memang kebetulan Kak Taufan itu adalah kakak ipar Kamila sendiri.
ini murni eyang
Ini.
Murni, Eyang.
Murni untuk kesembuhannya Kak Taufan.
Setelah Kak Taufan sembuh, kami juga akan kembali lagi ke rumah kami kok.
Terus kalau di sana nanti ada masalah lagi, gimana?
Seperti waktu kalian tinggal di sana dulu.
Karena urusan rumah tangga kalian akan dicampuri oleh semua orang.
Bu, udah Bu, Ibu jangan mencecar Kamila terus.
Ini sudah menjadi keputusan Kamila dan Fadil.
Kita harus bisa menghargai.
Kamila, Mama bantuin kamu yuk beres-beres pakaian.
Bentar ya, Fadil.
Iya, silakan Mila.
Fadil, ingat ya.
Sebagai kepala keluarga, kamu harus terus menjaga keutuhan keluarga kamu.
Karena Eyang nggak mau mimpi Eyang menjadi kenyataan.
Eyang nggak mau Taufan merebut Kamila dari kamu.
Taufan, percaya sama aku.
Aku nggak mungkin tertawa.
Karena biar bagaimanapun,
Aku tetap menjadi pemeran dalam sandiwara ini.
Suatu hari, aku pasti akan terlibat kembali di dalamnya.